Dua jemaah haji Indonesia dari Jawa Barat meninggal dunia di Madinah, Arab Saudi.
Keduanya meninggal karena sakit.
Dua jemaah haji yang meninggal merupakan jemaah asal Kabupaten Garut dan Kabupaten Sukabumi.
Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Jawa Barat menyebutkan,
Keduanya merupakan jemaah lansia dan meninggal karena sakit.
Kepada seluruh jemaah haji diimbau untuk tetap bisa menjaga kesehatan.
Dan minum banyak air putih selama menjalani rangkaian ibadah haji.
Yang sakit nggak ada ya di namanya tidak ada.
Tapi kalau yang meninggal se-Jawa Barat itu 2 orang ya, di Arab Saudi, bukan di sini.
Dan rata-rata di sini sudah bisa berangkat.
Penerbangan nyaris hampir tidak ada.